Ya, kita ke informasi selanjutnya, ini terkait mengenai sidak ya, sidak yang dilakukan bahwa mengenai adanya fasilitas kamar tahanan khusus narapidana korupsi di Lapas Sukamiskin.
Ternyata juga dilakukannya terjadinya sidang mendadak ya, sidang mendadak untuk sejumlah lapas lainnya.
Seperti di rumah tahanan kelas 2 Cilodong, Depok, Jawa Barat yang disidak oleh tim gabungan TNI dan petugas lapas pada Sabtu.
Petugas sidak di setiap kamar tahanan, termasuk ke kamar tahanan narapidana kasus penipuan First Travel. Satu persatu kamar tahanan di rumah tahanan kelas 2 Cilodong, Depok, Jawa Barat diperiksa dalam sidak oleh petugas gabungan Lapas dan TNI pada hari Sabtu. Sidak dilakukan terkait adanya fasilitas kamar dan barang-barang mewah yang dimiliki oleh napi, termasuk juga kamar tahanan narapidana kasus penipuan jamaah umroh First Travel.
Andika Surahman. Andika menempati kamar berukuran 4 x 5 meter bersama 15 narapidana lainnya.
Di dalam kamar tahanan terlihat beberapa kasur dan tikar serta dispenser untuk kebutuhan narapidana.
Terdapat TV di setiap selasar blok untuk ditonton para napi.
Sidak juga dilakukan di blok sel wanita yang dihuni oleh narapidana kasus First Travel lainnya, Anissa dan Kiki Hasibuan.
Fasilitasnya pun tak jauh berbeda dengan kamar tahanan narapidana pria.
Menurut Kepala Rutan Cilodong Sohibur Rahman, sidak dilakukan atas perintah dari pusat.
Adanya kamar mewah di Lapas Sukamiskin.
Dirinya memastikan jika di Rutan Cilodong tidak ada fasilitas kamar mewah dan barang-barang mewah.
Mengupayakan bagaimana pelayan itu satu, artinya.

Kita karena di dalamnya kan.
Teman-teman kita, saudara.
Saudara kita yang butuh media informasi, cuman penempatannya dan.
Posisinya yang memang untuk.
Kepentingan orang banyak. Nah.
Setiap lantai. Tidak ada di kamar-kamar. Saya yakinkan kalau tempat.

1.184 napi yang menempati blok A, B, dan C.